Proses pencarian badan pesawat Lion Air JT610 PKLQP kembali membuahkan hasil.
Bagian mesin pesawat berupa turbin diangkat melalui KRI Banda Aceh.
Dan diangkut ke kapal riset Barunajaya 1 milik BPPT.
Menurut keterangan dari Tris Handoyo, Kepala Tim SAR Kapal Barunajaya 1,
Objek yang cukup besar ini ditaksir memiliki berat sekitar 4.000 pound atau 2 ton.
Karena berat dan besarnya objek ini, maka kapal riset Barunajaya satulah yang didapuk untuk mengambil objek ini dari dalam laut.
Selanjutnya objek tersebut akan dibawa ke KRI Banda Aceh ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Untuk didata di Jakarta International Container Terminal.
Barunajaya mampu mengangkut beban maksimal hingga 8 ton.
Proses pengangkutan objek ini tidak mudah.
Melibatkan awak Barunajaya 1, juga seluruh awak KRI Banda Aceh.
Menggunakan alat yang disebut A-frame.
Prosesnya membutuhkan waktu hampir 1 jam.
Berdasar pantauan CNN Indonesia di lokasi.
Objek berupa turbin ini pertama kali ditemukan sekitar pukul 10 lebih 15 pagi.
Oleh Mayor Thomas, penyelam TNI AL.
Dalam penyelaman Sabtu pagi tadi, ada dua objek yang didominan.
Ada dua objek yang dominan, yakni mesin turbin dan satu roda pesawat.
bada aceh ke pelabuhan tanjung priok
pada jam sembilan gunung
ke pulau sumban
di tanjung priok